Segmen dialog, PDI Perjuangan mengkritik keras pertemuan relawan pendukung Jokowi dalam acara Nusantara Bersatu di Stadion Gelora Bung Karno Sabtu kemarin.
PDI Perjuangan mengingatkan lingkaran ring 1 Jokowi agar tidak menjerumuskan dan memanfaatkan Jokowi.
PDI Perjuangan bahkan menilai pengumpulan massa relawan hanya menurunkan citra Presiden Jokowi.
Ada apa di antara PDI Perjuangan dan Jokowi?
Adakah keretakan di antara mereka?
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Selamat sore, Nana, apa kabar?
Pak Yuda, selamat sore.
Oke, dan Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Hanta Yuda.
Selamat sore Mas Hanta.
Selamat sore Rifana dan Mas Hasto.
Oke, saya mau ke Mas Hasto dulu.
Mas Hasto, PDI Perjuangan bereaksi sangat keras ini atas pertemuan relawannya Pak Jokowi.
Di acara Nusantara Bersatu di GBK.
Hari Sabtu kemarin, kenapa PDIP sampai bereaksi sekeras itu?
Apakah PDIP merasa pertemuan relawan itu menjadi panggung Jokowi menyaingi partai politik?
Ya, kita nggak sangat keras.
Yang keras PDI Perjuangan itu terhadap kelompok intoleran, terhadap radikalisme, itu kita sangat keras.
Kalau terhadap Pak Jokowi kita baik baik saja, dengan relawan kita juga baik.
Yang dilakukan oleh PDI Perjuangan adalah kritik yang konstruktif.
Kita hubungannya dengan Pak Jokowi bagus.
dan kemarin pak jokowi
Pak Jokowi juga pakai baju merah-merah di dalam menerima para atlet.
Dan kemudian kita terus membangun kerjasama bagi masa depan Indonesia.
Karena yang diingatkan oleh PDI Perjuangan adalah watak kepemimpinan Pak Jokowi itu bukan mobilisasi.
Kepemimpinan Pak Jokowi adalah turun ke bawah, politik pemberdayaan dengan melakukan belusukan.
Bahkan saat ini acara di Pontianak pun diorganisir oleh kader PDI Perjuangan yang namanya Pak Lasarus.
Sehingga kerjasama sangat baik di seluruh lini.
Oke, Mas Hasto, jadi PDI Perjuangan menilai bahwa acara di GBK kemarin itu Relawan Nusantara Bersatu adalah acara mobilisasi ya?
Ya betul, kalau tadi dari yang ditampilkan, saya kan juga banyak menerima masukan dari para relawan.
Ditinjau dari yang hadir, dari lawan yang hadir.
Itu kan mereka yang telah berjuang sejak Pak Jokowi menjadi gubernur.
Itu kan tidak banyak nampak di acara.
Tersebut. Dan kemudian kalau kita lihat Menpora sendiri kan saat itu juga sudah mengeluarkan larangan agar GBK khususnya Stadion Utama Bung Karno tidak dipakai untuk acara-acara di luar yang dipersiapkan oleh FIFA.
Maka PDI Perjuangan pun taat asas kami membedakan acara tersebut, rencana ulang tahun PDI ke Kemayoran.
Dan kemudian dampak yang muncul, misalnya sekarang kontroversi atas pernyataan dari saudara Benny Ramdhani.
Itu kan sesuatu yang justru tidak perlu.
Sementara prestasi Pak Jokowi yang luar biasa dengan kepemimpinan G20, dengan pembangunan Indonesia sentris, itu yang seharusnya dikristalisasikan menjadi kebijakan dasar yang dilanjutkan oleh presiden yang akan datang.
Oke, Mas Hasto, berarti menurut PDI Perjuangan pertemuan forum relawan kemarin itu tidak ada urgensinya, tidak penting sebetulnya ya, mobilisasi massa itu.
tidak ada urgensinya
Maka kemudian kami juga menyarankan bahwa relawan.
Itu harus senafas dengan kepemimpinan Pak Jokowi yang turun ke bawah.
Jangan kemudian bahwa Pak Jokowi memanfaatkan kebaikan Pak Jokowi yang tidak pernah menolak berbagai bentuk undangan, tidak pernah menolak berbagai uluran salaman dari rakyat.
Itu kan kepemimpinan Pak Jokowi. Jadi kebaikan Pak Jokowi ini kemudian jangan disalahgunakan untuk kepentingan tertentu.
Sebagai sesama pendukungnya Pak Jokowi, ini PDI Perjuangan bereaksi sekeras itu.
Kritiknya konstruktif tadi kalau menurut Mas Hasto.
Tapi menurut Anda kenapa PDI Perjuangan bereaksi mengkritik secara konstruktif sedemikian keras?
Apakah menurut Mas Hanta PDI Perjuangan merasa khawatir bahwa forum relawan menjadi panggung Jokowi mengendorse capres?
Sementara keputusan capres kan ada di tangan Ketua Umum Megawati Soekarno Putri, Mas Hanta.
Rifana, memang sejak awal Pak Jokowi menjadi presiden ini kan ada dua arus kekuatan.
Yang dua kepak sayapnya. Yang pertama ada kekuatan partai.
Dan partai utamanya adalah PDI Perjuangan sejak awal mengusung Pak Jokowi sebagai calon presiden lalu menjadi Presiden Republik Indonesia.
Yang kedua adalah arus kekuatan relawan, itu realitasnya yang terbangun dalam dinamika politik yang menyertai Pak Jokowi.
Tetapi saya mulai dari partai politik. Dalam hal ini PD Perjuangan, saya kira selain tadi PD Perjuangan adalah partai utama yang mengusung Pak Jokowi.
Dan Pak Jokowi adalah kader PDI.
Kita tahu semua ada kader PDI Perjuangan.
Dan kita tahu juga PDI Perjuangan meskipun sama partainya dengan Pak Jokowi, menurut saya sering mengatakan analisa ada partai yang paling otonom.
Paling kuat, paling otonom di jarak dan kekuasaan dengan Pak Jokowi sendiri.
Sehingga memiliki ruang yang cukup untuk melakukan masukan, kritik, saran, dan fungsi kontrol.
Kalau ini kontrol dulu ya.
Yang dilakukan oleh PD Perjuangan.
Menurut saya wajar dan sah sah saja.
Ini sebagai bentuk karena Pak Jokowi adalah kader PDI Perjuangan.
Pdi Perjuangan tidak mau kemudian citra kadernya yang sekarang sedang di presiden kemudian tergerus dengan berbagai macam langkah.
Tidak hanya soal kemarin soal relawan ya.
Sehingga kalau ada kritik itu ya kalau saya membaca dari sisi positifnya dulu, ini ya bentuk dari perhatian dan sayangnya PDI Perjuangan kepada Pak Jokowi.
Kalau benci, kalau lawan kan ngapain, biarin aja.
Makin terjerumus dan persepsi PDI Perjuangan ya biarin aja tergerus.
Tetapi kan itu dari sisi positif.
Tapi di sisi yang lain, betul tadi Rifana memberi pertanyaan.
Apakah ada kaitannya soal persaingan politik dan seterusnya.
Kalau saya membaca dari sisi Pak Jokowi.
Satu, Pak Jokowi selain adalah PD Perjuangan, kalau dalam struktur kekuasaan internal partai, Jokowi apalagi Ganjar, itu kan di bawah Mas Hasto.
Saya harus katakan itu.
Apalagi Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan.
Kemudian Mas Hasto sebagai sekjen.
Beda dengan struktur kekuasaan kenegaraan.
Tentu ada gubernur, kekuatan seorang presiden dan sebagainya.
Sehingga dalam konteks ini maka setiap aktor aktor politik ini punya bobot politik yang berbeda.
Dari sisi Pak Jokowi saya ingin bacanya satu.
Kenapa pertemuan kerap dilakukan dengan relawan?
Ya, pastilah tentu untuk menghimpun kekuatan relawan agar tidak mudah berpindah ke kapal yang lain.
Sekaligus menjadi daya tawar.
Politik bagi figur-figur seperti Pak Jokowi, Mas Ganjar, siapa pun yang tidak memegang boarding pass, yang dalam struktur kekuasaan tidak begitu kuat.
Seperti Mas Hasto misalnya di PD Perjuangan. Itu satu.
Yang kedua, ini juga mengirim pesan bisa dibaca, Rifana, ke partai-partai.
Tidak hanya PDI Perjuangan, semua partai, tapi terutama partai terkuat yang saya katakan tadi yang paling otonom adalah PDI Perjuangan.
Jadi ada preferensi politik.
Jadi soal saya melihat pada konten yang disampaikan Pak Jokowi itu.
Jadi mengirim pesan.
Dan Pak Jokowi juga mengirim pesan, beliau adalah kingmaker yang
Jangan diremehkan, memiliki kekuatan yang cukup kuat meskipun tidak memegang boarding pass.
Tidak memegang tiket partai dan tiketnya berada di partai politik.
Dan paling penting satu lagi adalah munculnya nama-nama yang disebutkan itu juga sebagai respon menurut saya.
Lain ke partai politik, lain ke publik.
Juga respon perkembangan peta politik di mana Anies Baswedan sudah diumumkan oleh partai lain.
Kemudian ini dianggap kekuatan yang cukup kuat.
Sehingga Pak Jokowi berkepentingan untuk menyiapkan lawan politik yang kokoh juga.
Jadi potensi berbedanya antara pdi Perjuangan dan Pak Jokowi itu bisa saja terjadi dalam preferensi politik.
Tapi potensi bersamanya juga menurut saya sangat besar.
Apalagi memiliki lawan kompetisi politik yang sama.
Baik, ini analisis yang menarik sekali yang disampaikan oleh Mas Hanta.
Bahwa kritik konstruktifnya PDI Perjuangan sebagai bentuk rasa sayang terhadap Pak Jokowi.
Tapi di sisi lain Pak Jokowi juga.
dan menurut saya itu adalah hal yang sangat penting
Dan berhak menjadi kingmaker karena punya kekuatan relawan.
Itu yang menjadi bargaining politiknya Pak Jokowi.
Menjadi alat tawarnya Pak Jokowi dan mengirim pesan kepada partai-partai.
Apakah PDI Perjuangan menilai bahwa pengumpulan massa ini, mobilisasi massa ini seperti melawan ataupun menantang pesannya Ketua Umum Bu Megawati?
Bahwa urusan capres kan hanya diputuskan oleh ketua umum.
Tidak boleh ada yang bicara capres selain ketua umum.
Ini seperti menantang pesan nggak Mas Hasto?
Jadi kalau yang disampaikan Mas Hanta Yuda.
Bahwa itu sebagai rasa sayang.
Sebagai upaya dari PDI Perjuangan di dalam menjaga Pak Jokowi dengan prestasi yang luar biasa.
Tapi kalau itu sebagai daya tawar bukan.
Bahkan Pak Jokowi melakukan langkah langkah yang memperluas basis PDI Perjuangan.
Jadi bagus itu penggalangan relawan.
Karena relawan yang digalang oleh Pak Presiden Jokowi itu memperluas basis PDI.
Yang kami kritikan momentumnya tidak tepat.
Kemudian ada pelarangan.
Kemudian saatnya kita menarasikan keberhasilan Pak Jokowi untuk rakyat.
Untuk menginspirasi generasi muda Indonesia.
Itu yang seharusnya dilakukan oleh para relawan.
Kalau urusan capres dan cawapres itu kan pesannya sudah sangat jelas dari Pak Jokowi.
Ojo grusa-grusu, cari yang pemimpin yang baik.
Pemimpin yang berkualitas.
Pemimpin yang mampu melanjutkan estafet kepemimpinan dari Pak Jokowi.
Di dalam kesinambungan program untuk Indonesia dan dunia.
Itu yang dilakukan.
Karena itulah yang bagus penyelenggaraan G20.
Di mana kita mewarnai kepemimpinan dunia.
Itu yang seharusnya dilakukan oleh para relawan.
Dan bergerak ke bawah, turun ke bawah.
Karena itu kesejatian dari watak Presiden Jokowi.
Rasa sayang itulah yang kemudian kami memberikan suatu kritik yang konstruktif.
Mas Hasto, berarti PDI Perjuangan tidak menilai ya.
Bahwa ini adalah caranya Pak Jokowi untuk show force begitu.
Bahwa dia punya masa di luar PDI Perjuangan yang namanya adalah Forum Relawan.
Yang kemarin bisa berkumpul segitu banyak 150 ribu di GBK.
Itu tidak merasa dikirimi pesan politik oleh Pak Jokowi sebagai alat tawar?
Pesan Pak Jokowi terhadap capres cawapres kan sudah berulang kali disampaikan.
Dan mengapa Pak Jokowi berulang kali menyampaikan hal tersebut?
Karena Pak Jokowi ingin membangun kesadaran di
pentingnya kepemimpinan masyarakat
Pentingnya kepemimpinan masa depan karena tanggung jawabnya tidak ringan.
Yang kedua, Pak Jokowi kan mengendorse banyak calon calon pemimpin.
Dimaksudkan agar kita juga menyiapkan diri dalam kontestasi yang sehat.
Tetapi satu dengan yang lain harus saling memuji.
Jadi yang dilakukan oleh Pak Jokowi dengan mengumpulkan relawan itu justru membantu PDI Perjuangan.
Hanya konteks di GBK itu momentumnya tidak tepat.
Itu yang dikritik oleh PDI Perjuangan.
Dan wataknya mobilisasi, bukan pemberdayaan.
Mana dilakukan oleh Pak Jokowi.
Tapi Pak Jokowi kan bagus.
Sehingga beliau tidak bisa, nggak enak untuk menolak.
Maka kami mengingatkan ring pertama Pak Jokowi.
Harus mengingatkan terhadap hal tersebut.
Oke, saya akan tanya lebih lanjut nanti soal ring satunya Pak Jokowi yang disentil oleh Mas Hasto.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan melanjutkan kembali perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Dan Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Hanta Yuda.
Saya mau kembali ke Mas Hasto lagi.
Mas Hasto, tadi Anda sudah sempat menyebut dan mengingatkan kepada lingkaran ring satunya Pak Jokowi.
Supaya jangan memanfaatkan dan membuat Pak Jokowi terjebak dalam situasi yang tidak menguntungkan begitu ya.
Ini maksudnya siapa?
Lingkaran ring satunya Pak Jokowi ini siapa?
Ya, yang menjaga seluruh kegiatan dari Pak Presiden.
Termasuk juga relawan.
Saya mengirim beberapa pesan kepada mereka.
Ini saatnya melakukan kristalisasi dari seluruh keberhasilan Pak Jokowi menjadi suatu kebijakan yang dilanjutkan pemerintahan yang akan datang.
Dan itulah yang kami sampaikan.
Menurut PDI Perjuangan ini murni memang dari relawan atau Pak Jokowi yang memerintahkan relawan untuk membuat acara kemarin?
Kalau Pak Jokowi kan terhadap hal-hal tersebut.
Dengan kesibukan beliau, dengan tanggung jawab yang begitu besar.
Beliau sampai dua kali itu datang untuk membantu korban bencana di Cianjur.
Itu adalah gagasan orang-orang yang memang ingin melakukan mobilisasi.
Misalnya kalau kita lihat dari laporan Benny Ragani yang sempat menimbulkan kontroversi.
Itu kan jelas suatu misinya.
Sepertinya ingin mengerahkan massa, melakukan suatu kekuatan untuk.
Dan kemudian menyarankan kepada Pak Presiden untuk menggunakan instrumen hukum terhadap mereka mereka yang kritis.
Ini kan tidak memahami suatu tata politik pemerintahan yang demokratis.
Itu pasti ada muatan muatan kepentingan.
Sehingga dia menyampaikan seperti itu.
Dan kepentingan itu bukan kepentingan rakyat.
Itu saya pastikan kepentingan pribadi.
Hal-hal yang menimbulkan kontroversi inilah yang kemudian kami koreksi.
Oke, Mas Hanta.
Tadi Mas Hasto menyebut bahwa lingkaran ring satunya Pak Jokowi.
Maksudnya adalah orang yang sehari-hari mengurus kegiatannya Pak Jokowi.
Kemudian relawan termasuk yang dulu memenangkan Pak Jokowi.
Tapi apakah ini menunjukkan ada ketegangan ataupun ada perpecahan hubungan antara PDI Perjuangan dengan lingkaran dekatnya Pak Jokowi?
Ya, dinamika semacam ini bukan hal baru ya.
Terutama di dua kali periode kepresidenan Pak Jokowi ini terkesan ada dinamika ya.
Saya kira persepsi publik sangat kuat, tarik menarik.
Seperti saya katakan di awal, sejak awal Pak Jokowi diusung itu ada arus besar.
Dua arus besar sekaligus ya.
Satu kekuatan partai, yang partai utama PDI Perjuangan.
Kedua adalah harus relawan.
Nah, kadangkala memang isu kepentingan itu tidak selalu sama.
Preferensinya, kemudian juga dalam hal isu narasi yang berkembang.
Termasuk soal misalnya bicara tentang nama di kandidasi.

Sudah disebutkan nama.
Kalau PDI Perjuangan sampai hari ini kan belum menyebutkan nama.
Karena hak prerogatif ada di Ibu Mega, Ketua Umum PDI Perjuangan.
Tapi di saat yang sama kita tahu relawan juga sudah menyuarakan suara banyak.
Ada kode kode politik yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Nah, saya kira ini simpulnya adalah karena kita tahu Pak Jokowi adalah seorang presiden.
Punya pengaruh politik yang sangat kuat.
Dan nanti pada pilpres berlangsung.
Beliau masih menjabat, sedang berkuasa, masih berkuasa sebagai seorang presiden.
Nah, di saat yang sama kita tahu juga Pak Jokowi bukan seorang veto player.
Bukan penentu di dalam partai politik.
bukan penentu di dalam partai politik
Itu ditentukan oleh partai politik.
Tidak oleh apa namanya.
Oleh orang di luar partai politik.
Tiketnya harus lewat partai politik.
Tiket eksklusif punya PDI Perjuangan.
Yang satu-satunya bisa melakukan.
Dan kita tahu ketua umum ketua umum yang lain.
Bahkan itu menjadi pembantu Pak Jokowi.

Pembantu dalam arti sebagai menteri.
Itu untuk melakukan komunikasi politik.
Mengendalikan tanda petik dalam makna yang netral.
Itu sangat mudah dan mungkin.
Nah, sementara menurut saya.
PDI Perjuangan dan Partai Nasdem.
adalah dua partai yang paling otonom
Yang paling otonom, paling.
Otonom artinya dalam mengambil keputusan.
Sehingga untuk melakukan komunikasi politik.
presiden dan partai yang memiliki tingkat otonom yang tinggi ini
Tingkat otonom yang tinggi ini.
Tentu dengan cara berbagai macam.
Mungkin dari sisi Mas Hasto.
Dari sisi PDI Perjuangan dan.
Pak Jokowi mungkin komunikasi bagus.
Tapi kadang perlu dengan.
Kode-kode politik yang diluncurkan.
Karena seperti yang saya katakan tadi.
Tetap ini sekarang fasenya kandidasi. Fase
Bolanya ada di partai politik.
Yang lain-lain ini adalah.
Bisa jadi daya tekan.
Bisa jadi daya dorong.
Bisa jadi daya dukung.
Kalau tadi Mas Hasto bilang.
Ya akan makin mendukung.
Betul juga. Jadi kekuatan penggalang kekuatan.
Itu saling mendukung.
Di pasca kandidasi, nanti di winning the election, fase election.
Tapi di fase kandidasi kan belum.
Di fase kandidasi ini.
Bisa jadi dimaknai.
Bisa daya tekan.
Bisa jadi daya dorong.
Atau dalam makna yang netral.
Mengirim aspirasi kuat kepada partai politik.
Bisa disampaikan juga.
Tetapi jangan lupa, betul saya setuju.
Jangan sampai strateginya.
Caranya, kontennya juga.
Itu justru bisa mereduksi.
Bahkan tingkat kepercayaan publik kepada presiden.
Itu harus juga berhati-hati.
Jangan sampai menjadi blunder politik.
Baik, ini jangan sampai pesan pesannya.
Ataupun daya dorongnya.
Dengan menyampaikan aspirasi.
Justru mereduksi citra presiden.
Karena beberapa kali.
Presiden Jokowi sudah mengirimkan pesan pesan.
Ataupun kode-kode dukungan.
Kepada beberapa nama.
Tokoh begitu ya, Mas Hasto.
Apakah ini kemudian tidak mengganggu?
PDI Perjuangan ya.
Karena dalam berbagai kesempatan.
Di acara relawan.
Pak Jokowi juga mengirimkan kode kode.
Mendukung salah satu capres.
Mendukung salah satu tokoh.
Ini tidak mengganggu PDI Perjuangan ya?
Ya, kalau disebut.
Pak Jokowi kan melakukan endorsement.
Ke banyak tokoh.
Itu kan dalam perspektif yang positif.
Dan itulah yang diajarkan oleh.
Bu Megawati Soekarno Putri.
Ke seluruh kader PDI Perjuangan.
Itu kan satu hal yang bagus.
Di antara para tokoh.
Di antara partai politik.
Dan cara menyampaikan Pak Jokowi kan.
Sambil tertawa itu ada hiburan politiknya.
Ada suasana gembiranya.
Sehingga kesadaran yang dibangun.
Itu adalah bahwa ke depan itu ada pemilu.
Yang kita cari adalah pemimpin yang baik.
Pemimpin yang berkualitas.
Pemimpin dengan rekam jejak yang baik.
Dan ada kesinambungan.
Dengan apa yang telah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Misalnya Pak Jokowi telah menetapkan.
Ibu kota negara.
Di Kalimantan Timur.
Jangan sampai nanti pemimpin yang akan datang.
Tidak senafas dengan kebijakan itu.
Maka ketika ada partai yang
Ada antitesa dari Pak Jokowi.
Kami merespon jauh lebih keras.
Daripada kritik kami terhadap.
Acara relawan itu.
Mas Hasto, tapi apa dampaknya?
Kalau Pak Jokowi terus terjebak dalam
Politisasi ataupun mobilisasi.
Ya, dapatnya Pak Jokowi dan.
Pdi Perjuangan dalam hasil survei.
Ini kan berimpit.
Ya kalau Pak Jokowi terus melakukan.
Yang memberikan dukungan pada.
Kepemimpinan Pak Jokowi itu bagus bagi.
PDI Perjuangan karena.
Tidak ada kontradiksi sebenarnya.
Antara dua jalur yang disampaikan oleh.
Mas Hanta Yuda antara kekuatan.
Partai politik dan relawan.
Kami yang ikut menyatukan kekuatan.
Partai politik dan kekuatan relawan.
Saya kan sebagai sekretaris tim kampanye.
Saat itu kan menyatukan.
kekuatan politik dan relawan

Sepertinya tadi kan narasi yang ingin dibangun.
Nana, sepertinya kalau ada.
Ketegangan, kalau ada perpecahan.
Itu rasanya di underline.
Yang ada bagi kami.
Antara partai politik Pak Jokowi.
Ini adalah keterpaduan.
Kesaling kerjasamaan itu yang ada di antara kami.
Dan kerjasama itu kalau menurut
Klaimnya Mas Hasto, tapi Mas Hanta, apakah
Kemudian akan semudah itu.
Kalau Pak Jokowi terus menerus melakukan endorsement.
Forum Relawan. Iya kalau pilihannya.
Sama dengan partainya, dengan PDI Perjuangan.
Kalau berbeda, ini dampaknya apa, Mas Hanta?
Justru kalau berbeda.
Diperlukan barangkali untuk menyampaikan aspirasi itu.
Kalau sudah sama mungkin tidak diperlukan lagi.
Mengirim kode kode ke partai.
Cukup ke publik. Jadi pesan-pesan.
Politik itu, Nana, bisa ditujukan kepada partai politik.
Kepada publik, bisa jadi juga.
Relawan itu bisa banyak tujuan.
Multi tujuan yang bisa.
Apalagi sekaliber presiden.
Jadi dari nama-nama ini.
Memang yang masih.
Yang dibaca oleh publik adalah.
Sampai saat ini PDI Perjuangan kan belum ada.
Keputusan. Dan nama yang santer.
Adalah satu, tentu ada Mbak Puan Maharani.
Kemudian ada Mas Ganjar atau nama-nama lainnya.
Termasuk Mas Hasto.
Tapi yang terkuat, yang kuat itu ada dua itu.
Dari struktur kekuasaan partai adalah.
Mas Ganjar, Mbak Puan.
Tapi Mas Ganjar juga mendapatkan.
Dipersepsikan dukungan relawan.
Publik tentu juga.
Nah, ini yang ada dinamika di internal.
PDI Perjuangan. Nah, di saat yang sama kerap.
Terakhir muncul kode-kode politik itu.
Tentang berambut putih dan.
Betul, saya setuju dengan Mas.
Pak Jokowi satu.
Tidak menyebut secara jelas namanya.
Si A, si B setahu saya.
Saya dukung si A, itu tidak.
Yang kedua, bukan hanya satu orang.
Yang dikirim signal itu.
Ya memang yang kuatnya kan kalau capres dua ada beberapa nama.
Dan dari yang seperti ini maka.
Yang disebutkan jangan kepedean juga.
Karena bisa jadi dinamika politiknya berubah.
Tetapi poinnya penting itu.
Ada dua yang dilihat. Satu ingin menyulitkan.
Kekuatan atau yang kedua.
Dan mengirim pesan ke persiapan.
Dan kepentingan PDI Perjuangan ada dua.
Tidak hanya memenangkan pilpres.
Seperti misalnya Pak Jokowi membutuhkan.
Suksesor yang bisa melanjutkan pembangunan.
Visi tentang IKN, pembangunan.
Jangka panjang. Tapi di saat yang sama.
Perjuangan tidak hanya ingin memenangkan pilpres.
Tapi ingin memenangkan pileg.
Sehingga kotel efek juga perlu tidak sembarang.
Mendukung orang, jangan sampai yang didukung adalah partai lain.
Lalu menang kader itu.
Tetapi PD Perjuangannya.
Tidak menjadi pemenang pemilu. Dan itu
Itu dilematis ya. Bagi PDI Perjuangan. Oke.
Itu dilematis sekali.
Bagi PDI Perjuangan dan bagi Pak Jokowi.
Karena semakin menghangat akan semakin banyak.
Kayaknya pertemuan forum-forum relawannya Pak Jokowi.
Apakah bisa bersinergi dengan PDI Perjuangan?
Seperti yang disampaikan oleh Mas Hasto.
Nanti kita lihat ke depannya seperti apa.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Sekjen PDI Perjuangan,
Hasto Kristianto dan juga Direktur Eksekutif.
Mas Hanta Yuda, sehat selalu. Mas.
Mas Hanta dan juga Mas Hasto.